saya akan membuat kue kaya ini dengan kain dan kain

Aku

Kita terapkan di balai kota dulu.

Banyak anak-anak kecil dianakin.

Tenang banget. Ini aturannya beda. Kan iso.
Mengukur daya tubuh masing-masing.
Atau ora, enak badan, lagi enak badan apa enggak enak badan, tergantung.
Tapi untuk sekolah tetap dianjurkan menggunakan masker.
Tetap dianjurkan ya, nanti kita konsultasi dulu sama orang tua murid ya, Mas ya.
Kalau menginginkan pas masker ya saya kira aman-aman.